Mendapatkan informasi bahwa Ratna Sarumpait telah ditangkap oleh kepolisian.
Saat berada di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Untuk mengkonfirmasinya kami telah terhubung dengan Kadifu Mas Polri,
Irjen Polisi Setio Wasisto. Selamat malam, Pak Setio.
Selamat malam, Mas.
Seberapa betul kabar bahwa Ratna Sarumpait telah ditangkap oleh kepolisian, Pak?
Ya, bahwa benar saudara RS sudah diamankan di Bandara Soekarno-Hatta.
Karena yang bersangkutan akan bepergian ke luar negeri sementara dan kita sedang memproses kasusnya.
Dan surat tangkalnya sudah ada.
Kerjasama dengan imigrasi bandara tadi.
Yang bersangkutan diamankan dan sekarang dari Polda Metro Jaya.
Sudah meluncur dan untuk menangkap yang bersangkutan.
Oke, atas dasar apa Pak itu Ratna Sarumpait sendiri ditangkap, Pak Setio?
Ya, kasus yang itu kebohongan yang kemarin.
Oke, apakah Ratna Sarumpait itu pergi ke airport itu untuk pergi keluar kota atau keluar negeri?
Atau memang karena memang sudah tahu ingin ditangkap atau seperti apa Pak informasinya Pak?
Jadi gini, singkatnya saja bahwa yang bersangkutan sudah ada tiket dan yang bersangkutan akan bepergian ke luar negeri.
Oleh sebab itu kita bekerjasama dengan imigrasi, kita menangkal yang bersangkutan.
Dan sekarang sedang dalam proses untuk dibawa ke Polda Metro Jaya.
Oke, apakah Ratna Sarumpait sendiri sudah punya status hukum baru, Pak, misalnya sebagai tersangka atau apa, Pak?
Sudah, sudah. Makanya.
Dia sebagai tersangka dan karena dia akan keluar negeri, maka kita cegah supaya kita tangkal supaya enggak ini.
Kita cegah ya, kita cegah supaya enggak.
Keluar negerinya, ya Pak Setio, keluar negerinya ke mana Pak kalau boleh tahu Pak?
Informasinya mau ke Turki beliau.
Akan ke Turki ya Pak ya. Berapa lama Pak cekal terhadap Ratna Sarumpaet ini yang akan diberlakukan Pak?
Kan ini masih dalam proses.
Sementara teman-teman dari
Polda Metro Jaya sedang memproses.
Maka kita sebenarnya masih akan memeriksa beberapa saksi-saksi.
Tapi begitu kita mendengar RS ini mau ke luar negeri, maka kita kerja sama dengan bandara.
Ya, kita cegah dulu dan kita tangkap.
Kalau boleh tahu dengan siapa Pak RS akan pergi ke luar negeri, Pak?
Wah, saya nggak.
Begitu detail dengan itu.
Ya, yang penting RS sudah diamankan.
Sekarang ditangani oleh Polda Metro Jaya.
Pak Setio mungkin boleh diulang sekali lagi Pak kepada pemirsa CNN Indonesia Pak.
Bagaimana kronologi Ratna Sarumpait akhirnya ditangkap di Bandara Internasional Soekarno-Hatta?
Dari mana kepolisian mendapatkan informasinya dan juga hal hal lainnya, Pak?
Jadi begini, proses sedang berjalan.
Proses yang berjalan.
Kita sedang memanggil saksi-saksi yang lain.
Sementara kita dapatkan informasi bahwa yang bersangkutan akan keluar negeri.
Maka kita kerjasama dengan imigrasi dan kita sudah mengeluarkan surat cegah.
Untuk supaya yang bersangkutan tidak berangkat ke luar negeri.
Ditangkapnya jam berapa, Pak Setio?
Sekitar 2 jam lalu ya.
Sekitar 2 jam yang lalu.
Sekarang setelah ini akan dilakukan apa Pak? Penyelidikan apa? Proses hukum seperti apa yang akan dilakukan?
Dan akan dibawa ke mana Pak sekali lagi Pak?
Ke Polda Metro Jaya, ke Polda Metro.
Baik, terima kasih Pak Setio Wasisto atas informasinya terkait dengan penangkapan Ratna Sarumpaet di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Yang kalau kami bisa simpulkan bahwa Ratna Sarumpait akan berpergian ke Turki.
Namun sebelum bepergian telah diamankan oleh pihak imigrasi dan juga pihak kepolisian, ditangkap di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan saat ini tengah berada di

Sekali lagi kami informasikan bahwa Ratna Sarumpait, seorang tersangka penyebar kasus hoax yang kemarin atau penebar kebohongan.
Telah ditangkap oleh pihak kepolisian dan imigrasi di Bandara Internasional Soekarno-Hatta sebelum beliau akan bepergian ke Turki.